Semoga aja anak kecil yang kemarin pakai kalung gue masih ada di pangkalannya pagi-pagi gini.
Pasti dia yang pakai buat nyerang anak-anak warrior.
Lo punya mata kan?
Lo bisa denger kan?
Anggota gua gak pernah nyerang warrior.
Jangan sembarangan nuduh lo.
Nunjuk siapa orang yang nyerang warrior? Hah?
Dan lo, Boy.
Kenapa lo diem?
Untuk sementara waktu gue emang belum punya bukti.
Mungkin untuk saat ini.
Gue emang gak bisa nunjuk siapa pelakunya.
Tapi ingat ya, Mon.
Suatu hari nanti begitu gue tahu siapa pelakunya.
Jangan salahin gue.
Kalau dia harus berurusan sama gue langsung.
pengecut lu boy
Kita cabut.

Kita nggak boleh kepancing.
Semuanya denger gue ya.
Jangan ada yang bergerak sebelum gue kasih perintah apa pun.
Jangan ada yang nyerang mereka sebelum kita benar-benar tahu siapa pelakunya.
sekarang kita cabut
pengecut lu semua
pengecut lu semua
tidak ini adalah satu perang
pengecut lu semua
Habis dari mana kamu?
Kenapa baru pulang jam segini, Boy?
Papa telepon kamu gak angkat.
Ada yang Papa bicarakan sama kamu.
Aku capek, Pa.
Pengen istirahat.
Kamu capek dari mana?
Kamu pergi sama siapa, Boy?
Ada yang beri laporan sama Papa.
Kalau kamu pergi sama perempuan.
Siapa perempuan itu?
Hal benar laporan itu.
Gak pernah papa perhatian kayak gini ke aku.
Atau mungkin papa baru mau mulai perhatian sama aku.
Harusnya dari kecil aku diginiin, bukan sekarang.
Saya tahu, saya terlalu sibuk.
Ian sama si Boy. Tapi.
Semua ini kan saya lakukan.
Aku kasihan banget sama Den Boy.
Tiap hari ribut terus sama papanya.
Bikin aku jatuh jebol jantungnya.
Mana jempolnya? Jantungnya di mana? Wah.
Bi, tadi tuh aku cuma mau minta tolong sama Bibi.
Malah AC-an ngeliatin Mas Boy sama bapak.
Aku tuh kasihan sama Den Boy.
Setiap hari dia kerjaannya ribut sama papanya.
Dia itu gak pernah dapat perhatian dari Pak Herman.
Wajar dong dia ngomong kayak gitu tadi.
Tapi kan aku juga nggak mau kalau dia tiap hari ribut sama papanya seperti itu.
Bi, kalau menurut aku, Mas Boy sama Bapak itu cuma salah pengertian aja kok. Salah pengertian gimana sih?
Maksud kamu tuh apa? Loh, kok salah?
Bapak itu perhatian banget loh sama Mas Boy.
Bapak itu dia harus kerja buat cari nafkah Mas Boy.
Ya toh? Terus buat ngejamin kehidupan masa depannya Mas Boy.
Jangan diminum dulu, panas.
Mana ada sih orang tua yang pengen anaknya itu susah.
Bikin anaknya jadi suram masa depannya.
Gak ada yang mau, Bud.
Tapi kan aku bingung.
Kalau kayak gini setiap hari ribut.
Sebetulnya aku juga kasihan loh.
Selalu ribut terus.
Bapak itu kan keseringan di kantor.
Kalau Bapak banyakin waktu.
Buat anaknya di rumah.
Masalah kantor bisa terbengkalai.
Nanti yang gaji kita siapa?
Yang dipikirinnya gaji terus.
Kerja kalau nggak dapat gaji gimana?
Gue harus nyari anak kecil yang kemarin lagi.
Kan gue ada kelas pagi.
Gue minta tolong sama Raya aja deh.
Oh yaudah nanti gue absenin ya.
Ah, jangan, jangan, gak usah, gak usah.
Gue gak mau nanti lo kena masalah lagi kalau ketahuan lo ngabsenin gue.
Iya juga sih.
Ya udah, pokoknya sampein aja ya, gue izin.
Kalau ditanya karena ada urusan keluarga, ya.
Yaudah, oke.
Reva lurus banget sih.
Padahal juga banyak banget anak kampus yang suka nitip absen kayak gitu.
Ya meskipun gue belum nyoba sih.
Semoga aja anak kecil yang kemarin pakai kalung gue masih ada di pangkalannya pagi-pagi gini.
Mobil gue kenapa?
Kok gak bisa nyala sih?
Jangan-jangan ini gara-gara si Boy lagi.
Terus sekarang mobil gue gak bisa dinyalain.
Ternyata bisa nyala deh.
Ternyata bensin lo.

Tuh kan gara-gara si Boy nih gue jadi netting mulu.
Terus gimana dong ini?
Loh, kok kamu belum berangkat sih?
Bensin mobil aku habis.
Aku boleh nebeng sama kakak?
Apa sih yang ngebuat adik tersayang dan terbawel?
Diledek lagi.
Udah, kakak ambil kunci dulu ya.
Untung ada Kak Dewo.
Pokoknya gue gak mau tahu nih.
Gimana pun caranya, gue harus bisa nemuin anak yang bawa kalung cewek aneh itu.
Ya gue berharap sih dia ada di pangkalan anak-anak jalanan hari ini.
Pak, saya mau nitip motor di sini sebentar boleh?
Yaudah, taruh aja nggak apa-apa.
Cuma sebentar dong kok, saya ada urusan soalnya. Iya.